Pelecehan seksual kembali terjadi di bus Transjakarta. Sebelumnya terjadi pertengahan Oktober lalu, korbannya seorang perempuan.
Sementara Kamis kemarin pelecehan kembali terjadi, korbannya seorang pria.
Sang korban melawan.
Kita bahas soal keamanan di Transjakarta, sudah bergabung bersama kami secara virtual.
Kepala Divisi Sekretaris Perusahaan Transjakarta, Bapak Anang Rizkani Nur.
Pak Anang, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Anang, menjadi sorotan kembali keamanan di Transjakarta.
2 bulan berturut-turut terjadi pelecehan seksual.
Ini yang terekspos ya.
Apa evaluasi Transjakarta, Pak Anang?
Pertama, bahwa pelecehan seksual ini bukan masalah transportasi, tapi masalah sosial.
Yang kebetulan ada di sini.
Nah, yang kita lakukan sudah banyak.
Mulai dari pencegahan sampai.
Penanganan dan kemudian tindak lanjut.
Untuk pencegahan kita telah mempunyai kamera.
Yang ada di bus maupun di halte.
Yang akan bisa mengawasi tindak tanduk atau perilaku masyarakat di sana.
Yang kemudian bisa kita tarik apabila terjadi kejadian yang tidak diinginkan seperti pelecehan seksual.
Yang kita lakukan adalah membuka jalur laporan.
Baik melalui sosial media.
Yaitu melalui Twitter dan Instagram maupun telepon 24 jam.
Dan kemudian kita mempunyai tim yang siap melayani selama 24 jam tersebut.
Menambah petugas 1.800 petugas selama tahun depan itu juga akan kita tambah lagi.
Sehingga petugas-petugas di halte maupun di bus itu bisa mencegah ataupun menangani apabila terjadi pelecehan seksual atau kejadian yang lain.
Selain itu, kita juga menyediakan bus pink.
Ini adalah bus yang khusus untuk wanita.
Ini kita lakukan juga untuk mencegah terjadinya atau meminimalisir terjadinya tindakan pelecehan seksual.
Hal-hal itu yang telah kita lakukan.
Masalah utamanya adalah tidak.
Tidak semua korban itu berani melaporkan.
Karena secara psikologis.
Kejadian tersebut akan membuat korban itu merasa takut ataupun malu.
Sehingga tidak melaporkan.
Atau kalau melaporkan pun bisa setelah beberapa jam setelah sampai rumah dan sebagainya.
Sehingga setelah mereka menulis di media sosial.
Si pelaku tersebut sudah tidak ada karena sudah beberapa jam sebelumnya.
Atau memang sama sekali tidak berani melaporkan itu.
Atau tidak mau melanjutkan laporan itu kepada kepolisian.
Itu yang terjadi pada kejadian yang terakhir.
Itu bisa kita maklumi karena korban merasa trauma, merasa malu, merasa takut.
Selain itu juga kita lihat proses di pelaporan itu memakan waktu.
Sehingga korban yang karena ini transportasi umum.
Yang ingin segera pulang dan sebagainya untuk dimintai keterangan kembali.
Mereka agak enggan atau tidak ingin melanjutkan itu.
Nah, ini halangan-halangan atau kendala yang kita alami untuk menangani korban.
Tetapi beberapa kasus itu memang akhirnya bisa kita tangani.
Karena korban segera melaporkan atau saksi atau orang yang melaporkan itu segera menangkap kamera.
Lewat kamera dan kemudian melaporkan kepada petugas.
Ada kejadian lain yaitu pelaku, terduga pelaku itu setelah lolos di percobaan pertama.
Itu kemudian beberapa hari kemudian masuk ke fasilitas kita dan sudah tertangkap kamera.
Karena tertangkap kamera maka kemudian kita tangkap.
Dan itu yang terjadi juga di beberapa kejadian sebelumnya.
Jadi itu secara umum.
Sebenarnya apa SOP yang sudah disiapkan oleh Transjakarta jika terjadi hal seperti ini?
Saya tidak ingin membahas dari perspektif korban.
Karena Anda tadi sudah mengatakan dan kita tahu betul bagaimana kondisi.
Korban.
Ketika menjadi korban pelecehan seksual.
Tapi saya ingin tahu bagaimana perspektif dari SOP Transjakarta.
Ketika ada laporan, kemudian pelaku ditemukan.
Apa yang dilakukan terhadap pelaku dan bagaimana Transjakarta memastikan agar pelaku tidak melakukan hal yang sama?
Entah di halte yang sama atau di halte-halte yang lain.
Satu, pertama adalah ketika laporan itu.
Tadi sudah saya sebutkan.
Laporan bisa beberapa ya.
Masih ada di halte atau di bus.
Kalau itu terjadi langsung ditangkap.
Masalahnya adalah kalau sudah pulang.
Sudah beberapa jam.
Nah, kalau kejadian itu SOP-nya adalah kita tarik CCTV-nya.
Lalu kita pelajari.
Dan kemudian kita sebar kepada seluruh pengamanan di wilayah kita.
Atau di seluruh fasilitas kita.
Dan di beberapa kejadian.
Itu kita tangkap beberapa hari setelahnya.
Karena terduga pelaku itu memasuki fasilitas kita setelah beberapa hari.
Nah, yang menarik adalah.
Petugas kita pun sudah kita training.
Untuk bagaimana menangani korban.
Karena menangani korban itu tidak mudah.
Jadi kita harus sabar.
Kita harus bujuk.
Agar mereka tenang.
Baru kemudian diproses lebih lanjut.
Agar mereka berani melaporkan.
Tidak sedikit yang mengatakan bahwa saya sudah tidak ingin melaporkan kembali.
Dan kemudian pulang.
Nah, ini situasi yang kita hadapi.
Tapi SOP-nya seperti itu.
Jadi kita punya kamera.
Di halte maupun di bus.
Yang kemudian kita tarik untuk menjadi bukti.
Apakah terjadi kejadian yang dilaporkan atau tidak.
Dan ingin memastikan saja.
Apakah kemudian data mereka
Para pelaku pelecehan seksual ini.
Dan dipastikan para petugas bisa mengenali mereka.
Jika masuk ke halte A, B, C, D, dan E.
Karena kan ini perilakunya berulang.
Jadi kita punya hal tersebut.
Tetapi harap diingat.
Setelah misalnya korban itu menyatakan tidak.
Kami tidak bisa menolak.
Apabila mereka akan memasuki.
Tetapi bagi terduga pelaku.
Yang kemudian kita identifikasi.
Dan kemudian memang korbannya mau melaporkan.
Apabila masuk ke fasilitas kita.
Itu akan kita tangkap.
Kemudian terduga pelaku itu.
Apakah di blacklist juga?
Tidak seperti itu.
Karena yang terduga pelaku itu.
Kalau kasusnya kemudian.
Atau korban tadi tidak ingin melanjutkan.
Kita tidak bisa memblacklist mereka.
Kalau misalnya sekarang dilihat.
Pertanyaan banyak pihak sekarang.
Mitigasi kemudian sudah dilakukan.
Lakukan beberapa hal.
Pak Anang juga kemudian.
Teman-teman dari Transjakarta.
Dari pihak darat.
Pihak yang di lapangan juga berulang kali.
Sering mengingatkan hati-hati, hati-hati.
Tapi bagaimana jenis
Apakah ada jenis notifikasi lain?
Yang bisa kemudian.
Yang kemudian sedang disiapkan.
Yang bisa betul-betul memberikan.
Jaminan keamanan terutama.
Laki-laki ataupun perempuan?
Ada beberapa pelanggan.
Yang dicurigai melakukan.
Yang akan merugikan orang lain.
Kita akan dekati.
Tidak memasuki fasilitas kita.
Kita juga mempunyai petugas.
Di bus maupun di halte.
Petugas kita akan segera.
Atau ada orang-orang.
Yang diduga melakukan.
Atau potensial melakukan.
Tindakan yang merugikan orang lain.
Petugas itu akan meminta base.
Untuk berhenti di.
Untuk segera ditangani.
Dari beberapa kasus yang sudah terjadi.
Apakah ada jam-jam rawan?
Yang ditengarai menjadi.
Untuk terjadinya pelecehan seksual.
Di moda Transjakarta.
Itu sangat random.
Bisa terjadi di.
Siang maupun malam.
Itu yang kita lihat.
Di jam-jam sibuk.
Yang lebih atau yang padat.
Begitu potensi itu.
Bisa lebih besar.
Artinya sekarang ketika.
Sudah beroperasi sampai malam.
Jam itu kan ada.
Sekarang sistem yang.
Harus betul-betul lebih rigid.
Jadi petugas kita.
Mencegah maupun menangani.
Dalam waktu singkat.
Apabila sudah ada laporan.
Ke seluruh 300 halte kita.
Pergerakan itu apabila.
Si terduga pelaku masih
Yang diinginkan para pengguna itu.
Rasa aman dan nyaman gitu ya.
Ketika sedang bergerak.
Mobile dari satu titik ke titik lain.
Apa jaminan yang sekarang bisa diberikan oleh
Transjakarta, Pak Anang?
Kita telah mempunyai.
Yang bisa mencegah apa.
Kejadian itu karena kita telah mempunyai kamera.
Pelaporan yang siap 24 jam.
Itu yang kita.
Dan kita punyai agar.
Masyarakat merasa aman.
Memasuki fasilitas Transjakarta.
Seluruh pengguna Transjakarta?
Berani memberikan laporan.
Mengalami ataupun melihat.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kita himbau.
Agar masyarakat tetap waspada.
Dan segera melaporkan apabila melihat.
Atau mengalami kejadian.
Terima kasih sekali lagi sudah bergabung malam hari ini.
Semoga pernyataan Anda tadi.
Transportasi terutama Transjakarta.
Moda transportasi Transjakarta.
Pak Anang, terima kasih banyak.